Masih ingat viral insiden ibu di Kudus, Jawa Tengah yang menggigit polisi saat ditilang karena tak mengenakan helm?
Pelakunya, Ani Trikurniawati, ternyata memiliki riwayat gangguan jiwa.
Menurut Sutrisno, suami Ani Trikurniawati, istrinya mulai menunjukkan gejala depresi tahun 2009.
Setelah dagangannya ludes saat kebakaran di Pasar Kliwon Kudus.
Ani bahkan pernah dirawat di bangsal khusus kejiwaan Rumah Sakit Lukmono Hadi Kudus tahun 2005.
Namun saat itu Ani kabur dari rumah sakit sehingga keluarga memutuskan rawat jalan di rumah dengan obat rujukan dokter.
Kondisinya sempat membaik. Ibu dua anak tersebut pun kembali berdagang 2 tahun belakangan.
Namun kebakaran Mall Matahari Kudus Kamis pagi diduga sang suami memicu kembali depresi yang diidap Anik.
Lokasi kebakaran memang berdekatan dengan lokasi Ani berdagang di Pasar Bitingan. Karena asap itu tebal sampai di tempat pedagang, tempat jualan saya itu tertutup asap semua, udah tidak kelihatan. Sedangkan motor itu posisinya di sebelahnya matahari persis. Jadi kan saya ambil motor, saya selamatkan motor saya ini, saya suruh mengeluarkan istri saya. Helmnya ketinggalan di tempat jualan saya itu. Nah, karena mungkin panik atau gimana, larilah dia langsung.
Keluar, maunya keluar, mungkin kan biasanya kan lewatnya depan matahari situ.
Saat ini Ani yang ditetapkan sebagai tersangka pelanggaran lalu lintas dan penyerangan terhadap petugas.
Menjalani perawatan kejiwaan di RSUD Lukmono Hadi.
Keluarga mengaku pasrah dengan kasus hukum yang menjerat Ani.
Namun mereka berharap masyarakat berhenti berkomentar negatif di media sosial.
Karena kejiwaan Ani memang tidak stabil.